Bakal calon presiden dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Ganjar Pranowo.
Sabtu malam mengunjungi kawasan M Bloc Space di Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Ganjar melihat-lihat produk-produk dari usaha mikro, kecil, dan menengah.
Sembari berbincang dengan sejumlah awak media.
Kehadiran Ganjar di tempat berkumpulnya.
Banyak anak muda Jakarta ini membuat dirinya menjadi sasaran untuk bersuah foto.
Usai melihat produk-produk UMKM.
Ganjar juga menyempatkan berbincang dengan sejumlah wartawan yang berasal dari sejumlah media.
Dalam perbincangannya, Ganjar memberikan pandangannya terkait pemilihan presiden dan wakil presiden.
Yang menurutnya pada pemilu 2024 mendatang.
Bisa saja diikuti oleh dua atau tiga pasangan calon.
Mengingat saat ini beberapa partai politik masih belum menentukan pilihannya.